Mobil listrik buatan Wiwin Vegas, seorang warga Tegalrejo, Yogyakarta ini beroda tiga dengan
Tampilan mirip mobil klasik. Meski kecil, namun mobil listrik buatan Wiwin sanggup melaju kencang.
Dan senyap seperti kendaraan listrik buatan pabrik. Mobil ini dilengkapi dengan speedometer, headlamp,
Lampu sen, hingga stop lamp yang dapat dihidupkan ketika mesin menyala. Wiwin sengaja memilih bentuk.
Mobil klasik karena dirinya memang penggemar mobil-mobil klasik. Mobil listrik buatan Wiwin.
Dibuat dari kerangka besi dengan bodi berbahan baku galvanis. Sementara untuk steering dan rem
Wiwin masih menggunakan bahan dari suku cadang mobil yang dianggap memiliki standar keamanan.
Yang lebih baik daripada buatan sendiri. Untuk baterai sebagai sumber daya mobil, Wivin masih
Menggunakan komponen baterai import yang kemudian dirakit sendiri. Di roda dengan 3000.
Pakai baterai lithium ini 72 volt 30 Ah. Memang baterai ini masih impor untuk komponennya. Jadi
Untuk selnya impor, tapi untuk anunya rakit. Kebetulan ada teman yang khusus dia bisa.
Merakit baterai. Kalau kecepatannya ini maksimal bisa 70 km per jam. Untuk jarak tempuh sekali di
Cas bisa 40 km, 40 km. Sekali cas.
Lamanya 3 jam. Bagi Wiwin, membuat kendaraan listrik bukanlah hal baru baginya. Jauh sebelum
Mobil listrik populer di tengah masyarakat, Wiwin telah bereksperimen membuat sejumlah
Kendaraan listrik dari mulai becak, sepeda, motor, hingga mobil sejak 2010 silam. Bahkan sebelum ia
Membuat mobil listrik model klasik, 20 unit mobil listrik buatan Wiwin telah laku dijual.
Ke sejumlah wilayah di tanah air, di antaranya Jakarta, Surabaya, Sumatera, hingga Kalimantan. Wiwin.
Mengaku tak pernah belajar khusus untuk membuat mobil listrik. Pria lulusan STM jurusan Teknik Otomotif.
Ini mengaku hobi mengutak-atik barang elektronik dan segala macam hal yang berhubungan dengan.
Kelistrikan. Khusus untuk pembuatan mobil listrik model klasik, Wiwin hanya memerlukan waktu satu.
Bulan, yakni dari bulan Desember 2022 untuk merakitnya. Walau buatan sendiri, namun sejumlah
Pencinta otomotif yang telah mencoba mengendarai mobil listrik buatan Wiwin mengaku kagum dengan
Kinerja mobil tersebut.
Coba mobil listrik bikinan Mas Wiwin, ternyata enak gitu. Enak sekali dan nyaman. Suspensi bagus, nyaman. Remnya.
Bagus, handlingnya juga sempurna gitu. Ya kekurangannya belum rapi, gitu. Perlu kerapian.
Walau kinerjanya dinilai baik, namun mobil listrik buatan Wiwin masih perlu uji kelayakan untuk dikendarai.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.